Bribda Dhani Krisnahadi, seorang anggota polisi yang bertugas di Direktorat Samapta Polda Banten,
Tewas tertembak senjata api laras panjang miliknya sendiri di rumahnya di Kecamatan Taktakan, Kota Serang, Banten.
Kematian almarhum diketahui saat sang ibu mengajak melaksanakan sahur pada Jumat dini hari.
Saat itu korban tidak kunjung keluar kamar.
Sang ibu tiba-tiba saja mendengar suara letusan sebanyak satu kali dari kamar almarhum.
Mengetahui hal tersebut, ibu almarhum langsung menghampiri kamarnya.
Dari dalam kamar, sang ibu langsung melihat almarhum dalam posisi terlentang sambil meniduri senjata api.
Jenazah almarhum Bribda Dhani kemudian dimakamkan Jumat malam dengan proses pemakaman secara kedinasan.
Usai melewati serangkaian pemeriksaan guna kepentingan penyelidikan.
Kabid Humas Polda Banten, Kombes Pol Didik Haryanto mengatakan dugaan sementara almarhum sengaja bunuh diri.
Namun untuk mengungkapkan motif masih menunggu hasil dari pemeriksaan forensik.
Saat ini sebuah senjata api jenis laras panjang milik Bribda Dhani telah diamankan oleh polisi.